Dan kami sudah tersambung dengan jurnalis foto CNN Indonesia Jafar Gebuah di Palu, Sulawesi Tengah.
Jafar, selamat pagi. Apakah jenazah warga Tiongkok ini akan dikembalikan ke negaranya atau dimakamkan di Indonesia setelah proses identifikasi dilakukan?
Elvira, dari informasi yang kami dapatkan, kemungkinan besar kedua sudah ada 4 jenazah warga.
Uighur dari Provinsi Xinjiang, Republik Rakyat Tiongkok yang ditembak saat aparat Satgas Operasi Tinombala. Dan keempat-empatnya

Dan kemungkinan besar akan dimakamkan di Palu bila tidak ada pihak keluarga yang meminta untuk pengembalian jenazah ini.
Yang jelas identitas dari keempatnya sudah diketahui.
Keterangan dari Jailani, salah seorang terduga teroris yang sudah ditangkap aparat Satgas sebelumnya.
Iya, Jafar, lalu bagaimana perkembangan, apakah Anda sudah mendapatkan informasi mengenai status perkembangan perburuan kelompok Santoso ini?
Sampai saat ini, setelah kontak senjata Selasa pagi kemarin yang menewaskan Tiger alias Anto alias Ishak.
Warga terduga teroris dari Bima, Nusa Tenggara Barat, dan kemudian Joko.

Ismail.

Namun aparat Satgas terus melakukan pengejaran kepada kelompok Santoso.
Dari perbincangan sebelumnya dengan almarhum Danrem 132 Tudalako.
Diketahui bahwa mereka saat ini tengah digiring ke daerah yang sudah dipersiapkan oleh Satgas untuk bisa melumpuhkan mereka.
Ada tiga titik di Lore, Lembalam,
Napu yang akan dijadikan, yang sampai saat ini.

Oleh kelompok ini, yakni Betue, kemudian Torire, dan Kalabosa. Mereka akan digiring ke suatu tempat, kemudian akan dilumpuhkan di situ oleh aparat Satgas.
Jafar, kita tahu beberapa waktu lalu ada insiden jatuhnya helikopter milik TNI Angkatan Darat.
Dan sejumlah perwira menengah tewas dalam insiden itu.
Apakah kecelakaan helikopter ini mempengaruhi proses dari perburuan kelompok Santoso?
Sejauh ini, sesuai penegasan dari Kapolda Sulawesi Tengah sebagai Kepala Operasi Satgas, ia mengatakan bahwa
Operasi akan tetap terus dilanjutkan.
Tidak terpengaruh dengan insiden jatuhnya helikopter Bell itu.
Dan kemudian Danrem 132 Tadulako yang menjadi korban akibat insiden heli itu juga sudah digantikan oleh Ilyas Alamsyah.
Brigadir Jenderal TNI Ilyas Alamsyah.
Yang sebelumnya juga menjabat Danrem.
Dan kini menggantikan posisi Danrem sebelumnya sebagai wakil kepala operasi.
Lalu bagaimana dengan kotak hitam yang selama ini masih dicari dari helikopter yang jatuh dari pekan lalu, Jafar?
Sampai hari ini, tim investigasi dari Markas Besar TNI masih melakukan penyelidikan di lokasi.
Yang saat ini sudah dinyatakan sebagai daerah tertutup.
Tidak boleh ada seorang pun yang bisa masuk ke lokasi termasuk media.
Untuk pengambilan gambar dan lain-lain sebagainya.
Untuk memastikan penyelidikan ini berjalan dengan lancar.
Namun dari keterangan beberapa pejabat Korem 132 Tadulako,
Kotak hitam Helibel ini belum ditemukan sampai saat ini.